Sejak Selasa pagi, ruas Jalan Raya Pondok Gede Kramat Jati, Jakarta Timur
Menuju Bekasi maupun arah sebaliknya tertutup total akibat banjir.
Ketinggian air mencapai 1 meter.
Kendaraan yang ingin melintas menuju Pondok Gede dan sebaliknya dialihkan.
Petugas Satpol PP dari Kecamatan Kramat Jati.
Mengerahkan perahu karet untuk membantu warga.
Ini sebagian warga sudah ada yang ngungsi sih, cuma di daerah BHP sini. Ya. Kan.
Yang warga-warga sekitar paling mengungsi di masjid atau di musola terdekat.
Jakarta, jalan raya di depan kantor pos Kapten Tendean Mampang Prapatan.
Tergenang banjir setinggi 10 hingga 15 cm.
Lalu lintas dari dan menuju arah Blok M pun tersendat.
Beberapa pengendara roda 2 terlihat memilih putar balik.
Atau menaikkan kendaraan.
Mereka ke atas gerobak untuk menerjang banjir.
Sementara pengendara mobil melajukan kendaraannya dengan kecepatan sangat rendah.
Sejumlah warga pun turun ke jalan membantu mengurai kendaraan yang mengular.
Di wilayah Jakarta Barat, ruas Jalan Raya Perjuangan juga terendam banjir.
Banjir di akses jalan menuju pintu tol Kebon Jeruk ini.
Setinggi 50 cm pada Selasa pagi.
Akibatnya terjadi kemacetan lalu lintas cukup parah.
Bahkan pengguna motor terpaksa melewati trotoar untuk menghindari banjir.
Sementara di Jakarta Pusat, banjir merendam ruas Jalan Medan Merdeka Barat Gambir.
Ketinggian air mencapai 60 cm pada Selasa pagi.
Sejumlah pengendara sepeda motor yang nekat menerobos banjir mengalami mogok.
Selain Jalan Medan Merdeka Barat,
Banjir juga melanda Jalan Medan Merdeka Selatan, namun masih
Bisa dilewati kendaraan roda 4.
Tim Liputan, CNN Indonesia.